Kafein pada kopi dapat menyebabkan jantung berdebar sehingga membuatnya gelisah, pusing, dan kesulitan tidur.
Tentunya banyak orang Indonesia yang di era pandemi ini.
Oke, kalau untuk efektivitas pembakaran lemak ini, Mas,
Setelah mati, dia ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam memberikan pelayanan kesehatan gitu.